Bodoh lah KPU mau bikin apa pun, pokoknya selama peraturannya.
Kalau semua pendukung materai, kalau sejuta 6 miliar loh.
Duit dari mana kita mau gilingnya?
Saya sih udah pikir santai saja lah.
Kalau sampai keluarin KPU mesti ada materai yang terkumpul berapa saya kumpulin.
Terus kalau dia bilang saya tidak boleh ikut gara-gara nggak ada materai, ya sudah nggak usah ikut.
Kan mereka semua maunya saya nggak jadi gubernur kan?
Ya sudah, saya sampai Oktober 2017, saya akan beresin Jakarta semampu saya.
Habis itu silakan pesta pora. Orang yang pengen banget jadi gubernur.